Marilah gapai kemuliaan, kemuliaan bulan Ramadan.
Mari menggapai kemuliaan bulan Ramadan.
Seberapa kuatkah Anda melawan godaan?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jumpa kembali dengan saya Ary Ginanjar dalam Kultum Ramadan Gapai Kemuliaan.
Mengapa pertanyaan itu saya sampaikan?
Karena terlalu banyak godaan-godaan di muka bumi ini.
Ibarat saya tadi berjalan di belakang melalui sebuah jembatan menuju ke tempat ini.
Ini adalah menggambarkan perjalanan di atas jembatan menuju sebuah kehidupan.
Yang penuh dengan kemuliaan.
Namun dalam perjalanan di atas jembatan ini,
Banyak godaan, banyak ujian yang datang menghalangi kita.
Ada yang ujiannya adalah lingkungan sosial.
Di mana teman-teman kita mungkin rata-rata orang-orang yang jet set.
Lalu kita pun meskipun tidak punya kemampuan, kita ikut-ikutan.
Akibatnya uang belanja kita habis.
Dimarahin suami, dimarahin oleh istri.
Demi untuk lingkungan.
Kemudian kita berlomba-lomba supaya sesuai dengan lingkungan.
Kalau lingkungannya bagus, alhamdulillah.
Tapi kalau lingkungannya hanyalah berhura-hura menghabiskan waktu.
Dan kalau lebih parah lagi adalah lingkungan tersebut adalah lingkungan yang tidak sehat.
Senantiasa mempergunakan miras atau narkoba dan sebagainya.
Maka untuk diterima, kita lakukan itu.
Bukankah itu terjadi?
Di mana anak-anak muda kita ikut geng motor dan seterusnya.
Akibatnya mereka melakukan tindakan-tindakan yang luar biasa.
Kalau geng motor yang lain mungkin bagus.
Tapi yang saya maksudkan adalah geng motor yang kriminal.
Itu yang saya maksudkan.
Oleh karena itu, tantangan-tantangan itu ada membuat kita kadang-kadang terbawa.
Ada lagi tantangan misalnya untuk basic needs, kebutuhan dasar.
Kebutuhan dasar supaya terpenuhi.
Dulu sekian juta cukup.
Inginnya belasan juta.
Nggak cukup, puluhan juta, ratusan juta.
Nggak cukup-cukup. Basic need.
Kemudian dia ingin juga self esteem.
Tapi juga penghargaan nggak cukup.
Naik jabatan tapi tidak cukup-cukup.
Saya ingin mengajak Anda untuk sedikit menilik secara saintifik, secara psikologis.
Tentang apa yang disampaikan yang dianut oleh manusia di muka bumi.
Adalah teori dari Abraham Maslow.
Katanya manusia itu pasti
Terdorong oleh basic need.
Kebutuhan dasar, makanan, minuman, rumah, sandang, pangan, papan.
Iya apa tidak?
Namun setelah itu kita pun akan naik lagi tingkat 2.
Kita perlu tabungan dan juga sesuatu yang bisa mengamankan.
Tetapi dua-duanya nggak cukup.
Tabungan dulu 10 miliar cukup.
Tapi ternyata nggak cukup.
Maunya 100, 1 T dan seterusnya.
Akibatnya dilanda dengan korupsi.
Setelah itu kita naik lagi.
Merasa nggak cukup juga.
Saya ingin sebuah
Ingin dihargai oleh lingkungan sosial.
Tapi setelah itu nggak cukup lagi.
Sampai self esteem katanya.
Di mana dirinya sudah bukan lagi yang tadi saya sebutkan di bawah itu.
Sudah naik ke atas.
Tetapi kemudian tiba-tiba habis semuanya.
Dan dia akhirnya tidak mampu lagi menahan godaan.
Dan banyak yang terperangkap di basic need.
Mengumpulkan uang tidak habis-habis.
Tidak puas-puas mendapatkan pengakuan.
Senantiasa ingin bersama dengan lingkungan.
Tetapi tidak dapat jati diri.
Yang senantiasa disebutkan self-actualization.
Ketika manusia mencapai level spiritualitas.
Melelahkan bukan hidup seperti ini?
Bahwa ternyata banyak orang yang menderita keresahan, ketakutan, kekhawatiran.
kebutuhan kebutuhan tadi tidak tercapai

Saya ingin menyampaikan bahwa sebelum
Abraham Maslow meninggal dunia.
Dia mengatakan bahwa piramida kebutuhannya itu terbalik.
Jadi seharusnya adalah justru self actualization terlebih dahulu.
Bahwa kalau itu kita lakukan membalik,
Maka yang pertama kita harus kenal siapa diri kita.
Di situlah subhanallah kita harus paham.
Diri kita adalah seorang hamba.
Diri kita sebagai khalifah.
Rahmat bagi semesta alam.
Maka dengan cara seperti itu,
Maka kita mendapatkan makna dan tidak terbawa ke mana-mana.
Baru yang keduanya.
Kita bisa mengejar sebagai aktualisasi.
Di mana aktualisasi karena sebagai seorang khalifah.
Karena kita punya prinsip atau pegangan kebenaran.
Bukan harga diri.
Safety need, karena kita ingin senantiasa mempertahankan kebenaran.
Baru basic need, makan sandang pangan papan.
Artinya kalau saya kembalikan kepada jembatan ini,
Maka bukan dari sana, dari basic need.
Tapi dari sini menuju pintu sebelah sana.
Dari pintu sadar diri siapa saya.
Sadar diri bahwa diri seorang hamba dan
Sebagai seorang khalifah sadar diri misi rahmatan alamin.
Kita berangkat dari sini.
Baru kita berjalan menuju ke sana.
Itulah membalik teori Abraham Maslow.
Dari wukuf, kemudian tawaf, sa'i.
Dengan cara seperti itu.
Kita tidak merangkak dari bawah naik ke atas.
Tapi dari atas turun ke bawah.
Dari faham siapa Allah turun ke muka bumi.
Dari tempat ini.
Inilah yang harus kita dapatkan.
Jadi kita harus memulai dari sadar diri.
Diri sebagai seorang hamba.
Diri sebagai seorang khalifah.
Temukan makna hidup.
Maka godaan seberat apa pun.
Tidak akan merubah diri kita.
Senantiasa berzikir dan mengingat diri seorang khalifah.
Hadapkanlah wajahmu dengan mantap kepada fitrah Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari menggapai kemuliaan bulan Ramadan.